Buka pikiran dan mulailah bermimpi besar.
Layaknya roda, tekad harus bulat demi pijakan yang mantap.
Rentangkan sayap dan jangan takut terbangkan harapan.
Saat semua telah siap, kerahkan seluruh tenaga dan bergeraklah.
Jalani dengan penuh keyakinan dan tanggung jawab.
Wujudkan mimpi untuk terbang lebih tinggi.